Terdengar keras di area sekitar Terminal Kampung Melayu, Jakarta.
Yang diduga bom di sekitar area Kampung Melayu ini.
Tagar kami tidak takut kembali menggema di jagat media sosial.
Sesaat setelah ledakan bom di kawasan Kampung Melayu,
Yang menewaskan 5 orang dan belasan luka-luka beberapa waktu lalu.
tidak ada yang mengerti apa yang terjadi
orang orang berjalan ke mana mana
Running everywhere. The uncertainty of Brexit, and we don't know what's going to
Kampanye melawan rasa takut akibat teror melalui media sosial.
Memang bukan pertama kali dilakukan.
Awal tahun lalu, tagar Pray for Jakarta juga sempat menjadi trending topic.
Sekaligus menjadi wadah ekspresi warga.
Komentar, hingga reaksi mengalir deras melalui tulisan di dunia maya.
And you may be prompted to mark yourself as safe, which quickly
Lets friends and family know.
You're okay.
Tidak hanya sebagai media untuk melawan rasa takut.
Media sosial juga menjadi alat notifikasi keselamatan.
Memiliki 88 juta pengguna aktif di Indonesia.
Facebook kembali meluncurkan fitur safety check.
Sesaat setelah bom Kampung Melayu meledak.
Fitur ini berfungsi memberikan notifikasi ke sejumlah teman di Facebook.
Seputar kondisi pemilik akun.
Apakah selamat dari insiden bom atau tidak?
Bahkan pada serangan bom di Manchester, Inggris.
Yang menewaskan 22 korban.
Pengguna di sekitar Manchester bisa menawarkan bantuan.
Berupa makanan, tempat tinggal, atau transportasi bagi korban luka.
Tercatat, ribuan pengguna menawarkan bantuan melalui fitur ini.
Radinata Prawira, Jakarta.